Padamnya listrik di sejumlah wilayah di Pulau Jawa berdampak pada proses produksi sejumlah usaha rumahan yang membuat pengusaha merugi.
Padamnya listrik juga membuat aktivitas warga terganggu karena sulit mendapatkan bahan bakar akibat tutupnya SPBU.
Padamnya listrik secara serentak di sejumlah wilayah di Pulau Jawa membuat aktivitas sejumlah usaha masyarakat terhenti.
Termasuk proses produksi konveksi rumahan di kawasan Pademangan, Jakarta Utara.
Sejak listrik padam pada Minggu siang, para pekerja berhenti memproduksi pakaian.
Selain berdampak pada produktivitas pengusaha, hal ini juga berdampak pada upah yang diterima para pekerja.
Biasanya, seorang pekerja konveksi dapat membawa upah 2 juta rupiah setelah memproduksi 5 setelan seragam.
Namun, setelah padamnya listrik, para pekerja ini hanya bisa membuat pola tanpa memproduksi pakaian.
Biasanya, dalam sehari, konveksi ini dapat menghasilkan sekitar 50 setel pakaian.
Pengusaha konveksi ini mengaku mengalami kerugian hingga 10 juta rupiah.
Di Sumedang, Jawa Barat, padamnya listrik secara masif ini merugikan pengusaha percetakan.
Usaha percetakan Ciho Digital Printing terpaksa melayani pelanggan secara manual.
Pesanan konsumen juga tidak bisa dikerjakan karena harus menunggu listrik kembali menyala.
Apalagi udah deadline-nya di bulan Agustus ini udah banyak banget di SKPD, instansi atau korporat.
Untuk bikin spanduk pengucapan 17 Agustus.
Itu kan udah deadline banget ya, sekarang mati kayak gini kita kecewa lah.
Sementara itu, penjual ikan di Jalan Sumenep, Menteng, Jakarta Pusat,
Menyesalkan terjadinya listrik padam sejak Minggu siang.
Para pedagang ikan ini mengaku pasrah meski khawatir ikan dagangannya bisa saja mati.
Untuk mengakalinya, para pedagang ikan hias ini akan memindahkan seluruh ikan ke sebuah kantong plastik.
Untuk kemudian diberi oksigen sementara waktu agar ikan yang di akuarium tidak lemas ataupun mati.
Tak hanya para pengusaha.
Padamnya listrik ini juga mengganggu fasilitas umum.
Salah satunya stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU di Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Listrik yang padam membuat SPBU terpaksa tutup hingga Minggu malam karena tidak bisa beroperasi.
Hal ini mengakibatkan warga yang kehabisan bahan bakar mengeluh karena sulit mencari bahan bakar kendaraan.
Sebelumnya pemadaman listrik terjadi di wilayah Jakarta serta sebagian Jawa Barat dan Jawa Tengah sejak Minggu siang.
Sebagian daerah yang berhasil dipulihkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.